Hijaunya perbukitan, birunya air, berpadu dengan sejuknya udara dataran tinggi. Tak perlu jauh-jauh.
Ke luar negeri karena pemandangan menakjubkan itu ada di sini. Ya, Lembah Bakara terletak di
Kecamatan Baktiraja, Kabupaten Humbang Hasundutan, Sumatera Utara. Letaknya sekitar 30 km dari Bandara.
Internasional Silangit, Kecamatan Siborongborong, Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara. Perjalanan.
Dengan mobil membutuhkan waktu 50 menit. Sepanjang perjalanan, kita bisa melihat tebing yang menjulang.
Tinggi, hamparan lahan pertanian yang menyegarkan mata, dan megahnya Danau Toba dari kejauhan. Lembah
Bakara terletak di sebelah barat daya Danau Toba dan diapit dua bukit. Lembah ini dibelah oleh dua
Sungai besar yang deras alirannya. Sungai terbesar yang dominan adalah Sungai Aek Silang yang bersumber
Dari air terjun di perbukitan. Sungai kedua yang lebih kecil bernama Aek Simangira. Posisi Bakara.
Yang berada di lembah membuat sungai yang berada di atas sana mengalirkan airnya dan jatuh ke kawasan ini, terus mengalir hingga ke
Danau Toba. Di belakang saya, air terjun Sipultak Hoda. Ada 7 tingkatan air yang sangat cantik.
Air terjun di sini punya ciri khas masing-masing. Misalnya, Aek Sipangolu yang diyakini warga sekitar
Sebagai air suci dan dipercaya bisa menyembuhkan penyakit.
Kemudian, ada air terjun Janji yang memiliki ketinggian sekitar 50 meter.
Selain air yang jernih, udara pun cenderung sejuk. Tak perlu repot-repot mendaki atau menyusuri jalanan.
Terjal untuk sampai di air terjun ini karena jaraknya hanya 30 meter dari pinggir Jalan Raya Janji.
Sebelumnya udah pernah kemari, Pak, cuman karena bagus jadi ajak keluarga lagi kemari.

namun perjalanan terjun ini tidak terlalu jauh dari tempat terjun yang terdekat di perbukitan sungai dan utoba di perbukitan sungai yang berada di atas sana
namun perjalanan terjun ini tidak terlalu jauh dari tempat terdekat di perbukitan sungai dan utoba di perbukitan sungai yang berada di atas sana
Namun, pengelola menggratiskan semua biaya. Mereka tidak memungut biaya parkir kendaraan ataupun tiket masuk.
Ya, semua gratis, free of charge.
Tapi ya kami hanya menghimbau sih supaya tetap menjaga kebersihan, kenyamanan. Jadi dari kita untuk kita lah, kita sama-sama menikmati.
Di Bakara terdapat banyak bebatuan hasil letusan Gunung Api Toba sekitar 69.

Lalu, seperti bebatuan di sebagian lereng Bukit Lembah Bakara ini.
Batu-batuan tersebut digunakan masyarakat di masa lalu sebagai benteng mengelilingi kampung mereka.
Bebatuan juga dipahat menjadi sarkofagus atau tempat untuk menyimpan atau mengubur jenazah.
Ada yang unik saat kita mengunjungi Lembah Bakara.
Batuan gunung disusun sedemikian rupa hingga rapi menjadi benteng pintu masuk kampung mereka.
Batu ini mereka sebut Batu Harbangan.
Wisatawan bisa melihat beberapa situs budaya.
Mulai dari makam Raja Sisingamaraja pertama hingga 11.
Ada juga tombak Sulu-Sulu sebagai tempat kelahiran Manghuntal yang kemudian menjadi Raja Sisingamaraja pertama.
Jadi inilah istana Raja Sisingamangaraja, mulai dari Sisingamangaraja pertama sampai Sisingamangaraja kedua. Jadi inilah rumah-rumah adatnya. Jadi yang di sana itu Sopo Godang, tempat seni budaya.
Kalau ada contohnya martonun, ada contohnya tari-tarian, di sanalah tempatnya.
Ini rumah bulun, tempat tamu-tamu kerajaan.

Cocok untuk berbagai wisata.
jadi kalau ada contohnya martonun ada contohnya tarian tarian disanalah tempatnya
Wisatawan lokal Rp150 hingga Rp250 ribu per 2 jam.
Tergantung rute atau lintasan.
Yang akan dituju. Sedangkan.
Wisatawan mancanegara dikenakan tarif sebesar Rp550.000.
Wisatawan akan dipandu warga Bakara yang sudah terlatih dan menjadi atlet untuk mengitari perairan Danau Toba.
Karena kita pakai pelampung.
Wisatawan sukanya menelusuri rute mana-mana aja, Bang?
Pinggiran danau ini ya.
Rute yang panjang.
Untuk yang lebih apa per 6 jam dia.
Setelah puas berkeliling Lembah Bakara, saatnya kita menikmati sajian kuliner yang sedang laris, yaitu lobster air tawar.
Ada lobster bakar dan lobster goreng saus asam.
Lobster juga bisa dimasak dengan bumbu khas Batak.
Miura.
Setelah berkeliling Lembah Bakara, saatnya untuk menikmati kuliner.
Ini adalah lobster air tawar.
Ukurannya memang tak sebesar lobster air laut.
Namun, lobster yang hidup di perairan Danau Toba ini akan sangat cocok dinikmati dengan sambal tuktuk. Nah,
Pengunjung yang datang ke Bakara dapat menginap di sejumlah hotel dan homestay yang mulai banyak dibangun pemerintah dan warga.

Tarif kamar per malam rata-rata Rp250.000.
Tertarik berkunjung ke Lembah Bakara?
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.